Bursa nama bakal calon wakil presiden kini lebih hangat diperbincangkan publik.
Pasca nama-nama dari baca pres semakin mengkerucut pada tiga nama saja.
Lalu di manakah titik penentunya nanti akan bisa memunculkan satu nama?
Kriteriakah dari sang cawapres atau kemudian disesuaikan dengan kebutuhan menutup celah elektoral bagi sang capres?
Kami akan menganalisanya bersama dengan peneliti dari Populi Center, Hartanto Rosojati.
Mas Anto, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Baik, ini Populi Center mengeluarkan top of mind begitu.
Kami ingin kemudian menggunakan perspektif cawapres terlebih dahulu untuk kita melihat.
Mana yang lebih cocok dari kriteria maupun kebutuhan elektoral begitu.
Paling tidak kalau kita lihat yang paling baru adalah.
Nama RK begitu disinggung sebagai nama bacawa pres dari Ganjar kemarin oleh PDIP.
Tapi bagaimana kalau kita melihat sebarannya, paling nggak ini kami rangkum 10 besar dari data Anda begitu.
Memang paling tinggi adalah Sandi dan ini kemudian menjadi potensial bagi semua capres.
Ya, kalau kita lihat data Populi Center sebenarnya memang kalau dari top of mind.
Sandi memang unggul dibandingkan beberapa kandidat yang lain.
Kita bisa melihat bahwa Sandi 9,8, kemudian juga RK juga 7.
Dan kemudian juga ada Erick dengan 5,9.
Cuman ketika kita membuat simulasi dengan pertanyaan semi terbuka.
Itu ada sedikit pergeseran bahwa nama RK itu kemudian menjadi tokoh cawapres yang cukup potensial.
Semi terbuka itu berapa nama?
Semi terbuka itu ada 10 nama, kemudian juga ada pertanyaan terbuka juga.
Itu kita analisa memang RK itu mendapatkan elektabilitas yang cukup tinggi.
Kemudian dari angka 7,5 ini dibandingkan dengan 9,8 dari Sandi?
Kalau kita perbandingkan tiga nama yang kemudian kita simulasi antara Sandi, kemudian juga RK, kemudian juga Erick Thohir.
Itu kalau kita lihat RK itu unggul sekitar 21,9%.
Kemudian juga di bawahnya juga ada Sandi sekitar 13%.
Kemudian juga di bawahnya juga ada.
Sekitar 10%.
10% ya?
Jadi artinya ketika 10 nama ini terbuka, ternyata semi tertutup adalah yang paling tinggi, Ridwan Kamil.
Saya ingin melihat bagaimana soal kriteria dan kekuatan masing-masing.
Paling tidak kita lihat ada dua menteri di sini dengan kekuatan ekonomi yang cukup besar.
Tapi kemudian kalau kita lihat Ridwan Kamil dianggap bisa menguasai Jawa Barat dan menambah potensi elektoral.
Apakah itu menjadi pertimbangan akhirnya 21 ini akan menjadi angka yang besar?
Jadi kalau kita lihat kenapa tiga nama orang ini muncul di tiga teratas bakal calon wakil presiden.
Kita melihat tingkat akseptabilitasnya.
Kita menanyakan beberapa tingkat akseptabilitas melalui kriteria kemampuan.
Kalau dari 10 kriteria, ternyata memang nama RK itu unggul di 7 kriteria.
Yang di antaranya adalah dianggap pemimpin yang bisa mampu memimpin.
Kemudian juga dianggap pemimpin yang bisa blusukan dan segala macamnya.
Sedangkan Sandi itu hanya unggul di satu kriteria.
Yakni pemimpin yang dianggap mampu menciptakan lapangan kerja.
Dan mungkin itu juga beririsan dengan track record juga Sandi.
Bahwa dulu di Jakarta dia memiliki program OKOC dan sampai saat ini itu melekat ke Sandiaga Uno.
Sedangkan Erick Thohir, bukankah soal lapangan kerja itu mungkin sedikit berdekatan begitu ya citra itu?
Tapi kalau dari persepsi masyarakat ternyata terkait dengan siapa tokoh yang.
Dianggap mampu menciptakan lapangan kerja, itu lebih condong ke Sandiaga Uno.
Sedangkan Erick Thohir itu dianggap tokoh yang bisa menjaga hubungan dengan luar negeri.
Oke, oke. Nah, yang menarik adalah jika kita membahas soal capres begitu ya.
Disebut kebutuhannya adalah soal Islam begitu.
Masyarakat Islam, dari kalangan hijau begitu.
Nah, di mana posisi tiga orang ini?
Apakah bisa memenuhi soal Islam dan karakteristik hijau ini tadi?
Ya, kalau kita lihat tiga nama ini, memang kecenderungannya kalau basis pemilih Islam.
Tentu sekarang ada di posisinya Sandi dan Ridwan Kamil sebenarnya.
Oh, bukan Erick ya?
Ya, belum. Kalau kita lihat hitung hitungan elektoralnya, sekarang Sandi sudah menjadi anggota dari P3.
Dan kemungkinan besar kalau itu juga bisa menjadi pendulang suara untuk misal kalau kita ngomongin Ganjar.
dia bisa mendulang suara ganjar

Basis pemilihnya agak sedikit berbeda.
Ganjar yang lebih diidentikan sebagai tokoh nasionalis, kemudian juga Sandi yang sudah bergerak ke P3.
Dianggap sebagai kelompok basis Islam.
Oke, tapi Erick di mana?
Kemudian kalau kita lihat kemudian dia anggota Banser, kemarin ketua panitia Satu Abad NU begitu.
Bukankah itu lebih dekat misalkan dibandingkan dengan nama Ridwan Kamil?
Oke, kalau Erick sendiri sebenarnya juga mempunyai potensi untuk bisa digabungkan ke Prabowo.
Ataupun juga ke Ganjar Pranowo.
Karena kalau kita lihat memang tren recordnya dari data yang kami miliki.
Memang suara Erick ini juga cukup mengalami peningkatan dari sisi elektabilitas.
Kalau kita analisa memang itu terkait dengan prestasi yang selama ini diperoleh oleh Erick Thohir.
Dan kecenderungannya kemungkinan besar kan juga Erick Thohir ini bisa dipasangkan ke kedua calon antara Prabowo.
Kemudian juga Ganjar Pranowo yang saat ini masih dinamis karena proposal itu juga belum disetujui oleh masing-masing.
Oke, tapi artinya ketiga cawapres ini, bakal cawapres ini maksud Anda bisa disodorkan pada siapa pun?
Atau hanya dua nama Prabowo dan Ganjar?
Nah, kalau kita melakukan tabulasi silang berdasarkan beberapa data yang kami miliki.
Sebenarnya yang bisa di combine untuk beberapa capres itu Sandi bisa dikombainkan ke tiga orang.
Kemudian juga RK itu juga bisa disandingkan ke tiga orang, kecuali Erick Thohir.
Erick Thohir itu cenderung lebih diidentikan kepada Prabowo, kemudian juga ke Ganjar.
Oke, kalau begitu kita tahan, kita akan coba ke slide berikutnya karena kami juga menyiapkan hasil tetap dari Anda begitu Populi Center.
Bahwa saat ini Ganjar ada di angka 35,8, kemudian Prabowo 33.
Dan juga Anies Baswedan 23.
Anda tadi mengatakan paling tidak dua tokoh Sandi dan juga Ridwan Kamil adalah bisa di tiga calon.
Tapi hanya Erick Thohir yang hanya di dua calon.
Bagaimana kemudian jika kita cocokkan dengan data ini?
Ya, kalau kita lihat memang kalau kita bicara capres memang sudah mengerucut ke ketiga orang ini.
Cuman kalau kita lihat memang Ganjar Pranowo ini kalau kita analisa itu memang tinggi ketika kemudian disandingkan dengan Ridwan Kamil.
Kemudian juga Sandiaga Uno.
Kalau kita lihat secara lebih dalam lagi.
Itu karena bisa menutupi celah untuk Islam kah atau Jawa Timur kah atau Jawa Barat kah atau bagaimana?
Ini lebih identik karena basis pemilih yang mungkin hampir beririsan dengan dan sama sebenarnya.
Karena kalau kita lihat ternyata memang basis pemilih Ridwan Kamil itu cenderung akan memilih Ganjar dibandingkan ke tiga orang.
Persentasenya lebih banyak memilih Ganjar dibandingkan ke Prabowo ataupun Sandi.
Bagaimana dengan Prabowo? Kalau.
Itu akan menjadi saingan berat begitu ya? Saingan yang berat.
Saingan yang berat.
Bagaimana dengan posisi Anies Baswedan?
Kalau Anda katakan tadi hanya dua begitu.
Bisakah itu kemudian menjadi senjata begitu paling tidak melawan Prabowo dan juga Ganjar?
Kalau kita lihat sejauh ini memang peluang Anies Baswedan untuk mendongkrak suara elektoralnya memang paling tidak harus dengan Sandi ataupun dengan Erick Thohir.
Cuman kita juga melihat potensi AHY sebenarnya.
Sebenarnya kalau kita lihat ternyata berdasarkan basis data yang kita miliki, AHY itu cukup mendongkrak suara dari Anies Baswedan.
Ini menarik kemudian.
Kalau Anda katakan tadi nama seorang Ridwan Kamil itu cocok pada tiga nama ini, bukankah kemudian basis Jawa Barat itu sebetulnya, saya mengacu pada 2019 tentunya, itu sudah kemudian dikuasai oleh Prabowo dan juga Gerindra saat itu.
Apakah kemudian itu tidak menampung air di bak yang sama yang sebetulnya sudah hampir penuh begitu?

Kalau kita lihat berdasarkan basis pemilih di Jawa Barat sebenarnya ya.
itu kan sudah dikawal kalau kita lihat berdasarkan basis pemilih di jawa barat sebenarnya ya
itu kan sudah dikawal

Semisal Ganjar Pranowo kemudian diduetkan dengan Ridwan Kamil, otomatis basis pemilih Jawa Barat itu akan bergeser ke Ganjar Pranowo.
Dan itu akan menyulitkan ketika Prabowo berpasangan dengan Sandi sekalipun.
Oke, berarti artinya yang kemarin didorong oleh Mas Hasto itu cukup beralasan begitu ya, 35.
Paling tidak kita tambah mungkin di angka 8 tadi kalau tidak salah.
Itu akan cukup menutup gitu?
Kalau berdasarkan hitung.
Yang paling tinggi itu ada di tangan Ridwan Kamil. Kemudian baru yang kedua itu Sandiaga Uno. Kesukaan itu dalam arti popularitas atau kemudian bisa kita
Artikan elektabilitas? Bisa kita artikan.
Kan lebih luas lagi karena.
Orang suka itu cenderung akan kemudian memiliki hasrat untuk memilih si calon tersebut.
Oke, tapi potensi ke sana.
Kemudian kalau kita lihat akseptabilitas pun.
Ridwan Kamil itu juga lebih unggul dibandingkan beberapa tokoh yang lain.
Yang sudah saya sebutkan tadi bahwa Ridwan Kamil unggul di 7 kriteria kemampuan.
Oke, saya ingin kemudian sedikit kita bersimulasi begitu.
Ketika tiga nama tadi, Sandi, RK, dan juga Erick.
Mana kemudian yang lebih cocok dipasangkan dengan Ganjar, Prabowo, dan juga Anies Baswedan?
Ketika lihat dari kriteria dan juga hitung hitungan dari angka ini tadi.
Paling tidak untuk paling tidak mencapai atau mendekati 50% lah.
Kalau kita lihat sebenarnya berdasarkan tiga nama tokoh yang digadang menjadi bakal calon wakil presiden.
Sebenarnya kalau merujuk pada hitung hitungan elektoral.

Harusnya Ganjar itu bisa dipasangkan dengan Ridwan Kamil.
Kalau berdasarkan hitung hitungan elektoral ya, kita tidak menafikan apa namanya basis koalisi dan segala macamnya.
Karena kalaupun nanti Ridwan Kamil kemudian juga masuk ke kubu Ganjar, pasti ada peta koalisi yang kemudian berubah.
Kemudian kalau Kita simulasi matematis begitu ya.
Oke. Ini dengan RK misalkan katakan.
Misal dia bisa dipasangkan dengan Ridwan Kamil.
Kemudian kalau untuk Prabowo Subianto.
Bisa kita lihat bahwa sejauh ini selain Ridwan Kamil.
Yang bisa mendongkrak elektabilitasnya itu juga Sandiaga Uno sebenarnya.
Oke, itu lebih cocok di?
Akan kemudian mengulang 2000.
Oke, itu maksud Anda karena memang latar belakang dari SU memang sudah P3 dan berbeda?
Atau kemudian Anda lihat dua calon itu jika disatukan akan lebih menjual begitu?
Karena berdasarkan data yang kita miliki, memang kedua nama ini itu masih dikenal lekat.
Oleh masyarakat Indonesia.
Dan ini di luar peta koalisi ya.
Kalau hitung hitungan angka memang Prabowo dan Sandi ini menjadi salah satu kompetitor yang unggul.
Ketika Ganjar Pranowo itu dipasangkan dengan Ridwan Kamil.
Karena selain pasangan Ganjar Pranowo dan Ridwan Kamil.
Ketika Prabowo tidak mengambil nama Sandi, itu akan sedikit kesulitan.
Artinya bisa mengejar dengan nama Sandi begitu ya, walaupun ini sudah bukan Gerindra lagi.
Oke, bagaimana dengan Anies? Apakah nama Ete tadi akan bisa kemudian atau ada nama lain?
Kalau untuk Anies Baswedan memang sejauh ini beliau harus mengambil ceruk suara yang berbeda.
Dengan Anies Baswedan itu sendiri.
Karena kalau kita lihat sebenarnya kan Anies itu cenderung kepada pemilih yang Islam.
Sedangkan yang harus kita lihat ke belakang, Anies itu harus mengambil ceruk latar belakang pemilih yang lain.
Misal latar belakang nasionalis.
Dan belakangan ini kan kita apa namanya mendengar nama Yeni Wahid.
Dan itu pun juga bisa dimasukkan.
Tapi artinya Islam yang bukan NU begitu ya?
Karena salah satu yang juga didengungkan selain Yeni Wahid ada Kofifa juga masuk dalam bursa begitu.
Artinya bisa kita pisahkan begitu ya?
Di luar nama-nama yang Mas Bram sebutkan tadi, sebenarnya ada satu nama lagi yang.
Bisa memperkuat konsolidasi politik.
Yakni AHY sebenarnya.
Karena kan kita juga kita lihat sendiri bahwa berdasarkan hitungan angka yang kita punya.
Ahy ini cukup membuat konsolidasi politik di koalisi perubahan itu semakin kuat sebenarnya.
Oke, kalau kemudian dengan nama AHY, apakah kemudian ini bisa menutup celah elektoral yang katanya Jawa Timur cukup penting begitu bagi seorang Anies Baswedan?
Kalau kita lihat data sekarang ini.
PR dari Anies dan semisal kita pasangkan dengan AHY itu masih cukup jauh untuk menyusul kedua kandidat di atas.
Oke, berarti bukan calon yang ideal dalam hitung hitungan Anda?
Sejauh ini yang paling ideal adalah AHY kalau untuk Anies Baswedan.
Meskipun dalam hitung hitungan angka itu masih agak jauh dibandingkan dua kandidat di atasnya.
Oke, pun jadi artinya kerjanya akan lebih cepat.
Biasanya akan lebih keras, betul.
Oke, tapi begini.
Ketika kita sebut nama RK, SU, tadi ada nama ET juga, artinya bisakah nama-nama itu kita asosiasikan begitu kepada partai yang artinya juga bisa kita cocokkan dengan nama-nama capres yang ada?
Misalkan RK Golkar, SUP 3, ET misalkan lebih cenderung dengan PAN misalkan, itu bisa?
Bisa geser ke yang ini.
Oke, kita akan lihat begitu ya.
Kami akan mencoba menganalisa begitu bagaimana dari sebaran pemilih tiga partai.
Capres dari partainya ketika sudah ada.
Anggaplah kita mulai dengan nama Sandiaga Uno, maka ada di P3.
Kalau kemudian dari data Anda, maka sebaran pemilih kuning adalah Prabowo Subianto 32.
Anies adalah 24.
Artinya sebetulnya malah di Prabowo begitu ya, nama SU begitu ya?
Ya, seperti yang saya sebutkan tadi.
Memang ternyata irisan suara yang dulu sisa sisa apa namanya pemilih Prabowo dan Sandi juga masih bisa kita lihat bahwa lebih tinggi ke Prabowo kan.
Artinya memang yang paling ideal selama ini bisa kita lihat bahwa Prabowo itu bisa dipasangkan dengan Sandiaga Uno.
Oke, itu lebih ideal begitu ya dalam hitung hitungan Anda ya.
Oke, bagaimana dengan nama Erick Thohir?

Data Anda. Oke, kalau kita lihat memang sejauh ini PAN itu juga cenderung mengajukan proposal ke Prabowo, kemudian juga Ganjar.
Tadi di atas, ternyata sebaran pemilih PAN itu lebih banyak memilih ke Prabowo.
Artinya orang yang memilih Erick Thohir itu cenderung larinya ke Prabowo.
Dan ini juga apa namanya juga sesuai dengan data yang kita miliki juga.
Artinya yang ini kan apa namanya?
Anies ya, sorry. Ini Ganjar, 22 Ganjar, 37 Anies, 40 adalah Prabowo.
Karena memang sejauh ini belum ada komunikasi politik yang erat antara PAN juga PDIP.
Cuman yang harus publik tahu adalah sebaran ini juga sebenarnya sifatnya indikatif.
Karena responden kita di pemilih PAN semisal itu juga tidak terlalu banyak.
Kemudian juga pemilih P3 pun juga persentasenya juga tidak terlalu banyak.
Nama Sandiaga, sorry, nama Ridwan Kamil begitu. Ini kita asosiasikan pada Golkar.
Maka ternyata paling besar adalah di nama Prabowo Subianto.
Ganjar 29,8 yang Anda sebutkan tadi hitung hitungannya malah sebetulnya itu bisa menyelamatkan harusnya.
Sekali lagi memang kalau kita melihat sebaran itu besaran respondennya berbeda-beda.
Pemilih PDI kemudian juga pemilih P3 itu berbeda suaranya.
Jadi ini sifatnya masih indikatif. Ya, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua memang pemilih Golkar cenderung akan memilih ke Prabowo ya.
Dengan 47,1 ya?
Dengan 47,1. Memang kalau kita melihat peta koalisi sekarang ini, pemilih Golkar itu akan cenderung larinya ke Prabowo dibandingkan ke Ganjar Pranowo.
Oke, kalau kemudian tidak linear antara partai dan juga calonnya, di mana titik temunya? Terakhir singkat saja.
Jadi kalau ini sebenarnya salah satu hal yang menarik adalah ketika tiga capres ini sudah mengerucut, artinya penentunya itu adalah di peta cawapres sebenarnya.
Dan peta cawapres ini nanti juga akan menentukan peta koalisi. Apakah kemudian Golkar dengan sampai saat ini kan masih Airlangga Hartarto kan.
Apakah kemudian juga akan legowo kemudian ketika Ridwan Kamil akan maju ke Ganjar Pranowo?
Ataukah mungkin nanti P3 yang kemudian juga akan bermanuver ke PDIP juga. Nah, ini masih dinamis sebenarnya.
Oke, data ini tidak linear dan kemudian bisa jadi terjadi perubahan dengan desakan maupun tentunya akan merubah koalisi begitu ya.
Nama-nama siapa cawapres yang kemudian akan mendampingi tiga nama ini. Oke.
Terima kasih Mas Anto Hartanto Rosojati, peneliti Populi Center telah bergabung sama kami dan insight-nya.